Dan petugas patroli Bea Cukai Batam dan Satgas Khusus Mabes Polri berhasil menangkap kapal bermuatan narkotika jenis sabu-sabu seberat 1,6 ton.
Kapal berbendera Singapura yang diketahui diawaki empat warga negara Tiongkok ditangkap di perairan Anambas, Kepulauan Riau.
Saat ini kapal ditarik ke dermaga logistik Pelabuhan Sekupang, Batam untuk diperiksa untuk memastikan jumlah berat narkotika yang dibawa.
Penyelundupan 1,6 ton lebih narkotika dapat digagalkan tim patroli Bea Cukai dan Satgas Polri.
Kapal berbendera Singapura yang bermuatan sabu-sabu ini ditangkap di perairan Anambas, wilayah Kepulauan Riau.
Berdasarkan pemeriksaan petugas gabungan ada 81 karung yang setiap karungnya berisi 20 kg sabu-sabu.